Aku ada salah sama

Ini.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Kamu makan.
Ya Allah, Mama kenapa sih?
Dan sepertinya Mas Al kenapa nutupin dari aku.

pokoknya aku sudah selesai
pokoknya aku sudah selesai
Aku
Tempat tidur ini kosong.
Berarti nggak ada Jessica di sini.
Sudah, Pak? Sudah. Makasih.
Sus. Sama-sama, Pak. Pasien.
sudah terima kasih ya
Di ruang radiologi.

Bumbunya pas, nggak asin, nggak manis. Nah, kayak di restoran-restoran deh, Mbak, pokoknya, Mbak.
Kendol, tak kendol-kendol, Mbak. Bisa aja kamu. Ya, semoga mama suka ya sama makanannya.
Iya, udah pasti suka dong. Mau lagi nggak? Mau semangkok boleh nggak, Mbak? Boleh. Ambil mana? Ambil mangkoknya.
Untung saya bisa ketemu sama keluarga Neneng. Sekarang tinggal telepon Dokter Lisa.
Selamat siang, Pak Irfan. Halo dok, ini saya sudah berhasil ketemu dengan orang tuanya Neneng.
Dan akhirnya bisa mendapat persetujuan supaya Neneng bisa ke Jakarta. Jadi besok kakaknya Neneng.
Akan jemput Neneng ke Harapan Kasih supaya dia bisa langsung diantar sama kakaknya ke Jakarta.
Oke, baik Pak Irfan. Oke, makasih ya, Dok.
Ya.
Sama-sama ya, Pak Irfan.
Mohon maaf.
Welcome home, Ibu Rosa.
Rosa, selamat datang kembali di rumah Ibu.
Terima kasih Boim, Uya.
Cakep, makan ketan duduk berduaan.
Artinya, semoga Ibu Rosa dan keluarga.
Selalu diberikan kesehatan dan kebahagiaan.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Coba sini lihat dulu.
Ini buat Oma.
Ini siapa yang bikin?
Aduh, ya ampun, ya ampun, bagus banget.
Oma pasang di kamar Oma nanti ya. Ya.
Hidung dulu mana?
Selamat datang kembali ya, Ma.
Thank you, Din. Terima kasih ya.
Ibu sehat-sehat terus ya, Bu.
Kiki tuh terkangen-kangen nanti nggak Bu sama Ibu.
Karena saking kangennya.
Yaudah sekarang kita makan dulu yuk.
Tak siapin makanannya mana, Mbak?
Terus kita makan apa siang ini?
Masakan enak buat Oma.
Spesial ya.
Makanan sudah siap. Ini.
Makanan.
Spesial masakan dari Mbak Andin.
Aku bikinin mama sup tim ayam.
Resep mama aku.
Tanggal 24.
kurangcar dia gitu kan
Mama kenapa, Ma?
Biarin mama sendiri dulu ya.
Mending kamu balik ke ruang makan.
Ya Allah, Mama kenapa sih?
Dan sepertinya Mas Al kenapa nutupin dari aku.
tidak ada masalah
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Sampai jumpa.